Ini dia airnya. Silakan diminum, Om Dudung. Ayo dong, sok atau enggak? Silakan, Om Asep. Terima kasih.
Jennifer. Iya. Ini buat Papa. Terima kasih, sayang. Iya, Pak. Diminum, Om. Begitu.
Aku mau juga dong, mau. Sok. Ya, habis deh. Masih banyak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Iko. Silakan masuk atuh. Kita ketinggalan, Em. Hmm. Maaf lahir.
Tante Iko.
Silahkan duduk. Iya, mangga mangga.
Silahkan duduk atuh. Itu sebentar. Silahkan duduk. Gimana, udah keliling-keliling? Ah, alhamdulillah capek ya.
Tut, siapin ketupat sama minum buat Tante Iko sama Tante Eem. Yup.
Kayaknya angkot tuh bukan Ikoh banget deh, Ce.
Jadi kayaknya Iko mah gak akan ikut.
Kalau naik angkot tuh kan rame gitu ya.
Gak kuat kalau kegerahan kayak gitu.
Oh, jadi maksudnya kamu tuh mau berangkat sama Kang Dadang?
Kita berangkatnya bareng.
Yang lain rame-rame naik angkot.
Kan udah biasa.
Iya, terserah Ceu Ikoh, nggak apa-apa.
Ide bagus kan?
Ini mau biskuit.
Sok nih buahnya.
Lo mau ini nggak, Dok?
Mau ini enggak?
Istri kamu teh kapan pulangnya?
Gak jadi pulang, Wak.
Lagi pula dia tuh kehabisan tiket.
Aduh, cantik.
Tunggu sebentar ya, jangan ke mana-mana.
Tunggu sebentar ya, sayang, tunggu sebentar ya.
Rame banget.
Yuk ke sini semua.
Ini Ice. Alhamdulillah, makasih ya, Om.
Makasih Om Idan.
Pakai tangan manis.
Kita ke tempat yang lain.
Kang Idang memang hebat.
Manis jeruknya, Wak.
Iya, Ward. Febri juga minta maaf.
Kamu sudah makan?
Iya, Om, makasih. Nanti aja.
Pura-pura nggak tahu. Tiap hari nanyain aku. Dimakan, Ward. Udah makan, udah mandi, udah tidur.
Kamu Lebaran nggak jalan-jalan?
Besok mungkin, Ward.
Febri bikin minum dulu ya, Ward.
Makasih ya, Pep.
Ya, tunggu bentar ya.
Aku tahu maksud dirimu, diam-diam suka.
Sep, ayo Sep.
Duh, sok atuh mangga dimakan. Ya, Kang.
Nanti air minumnya sebentar lagi.
Oh, ini dia airnya.
Silakan diminum, Om Dudung.
Silakan Om Asep.
Ini buat Papa.
Terima kasih, sayang.
Sirupnya enak, Kang Idoi.
Ini buatan Jennifer dong.
Siapa dulu papahnya?
sok atau dimakan
Atuh dimakan.
Teman-teman Jennifer.

Minal.
Jangan ke mana mana dulu.
Ini ada uang jajan buat Lebaran.
Makasih Om Idoi.
Ya, ini buat Vero.
Makasih Om Idoi.
Makasih banyak ya Om Idoy.

Awas sendalnya ketuker.
Terima kasih ya, Pa.
Terima kasih apa sayang?
Papa udah ngasih uang lebaran buat teman-teman Jennifer.
Ya itu memang harus, sayang.
Ini kan Lebaran.
Jeniper mau uang jajan Lebaran juga?
Dimakanin lagi, diminum lagi sih.
Jeniper bareng sama papa aja minumnya berdua ya.
Oh iya, tadi jalan-jalannya mau ke mana?
Febri rencananya mau ke air terjun, Ward.
Edward boleh ikut?
Tadi kalau dia ajak muter nggak mau.
Kok sekarang Edward di sini?
Gini sih?
Eh.
Kalau sendiri juga gak apa-apa.
Yang penting kita ketemu sama Eros.